Jangan pura-pura bego kamu. Kamu itu ternyata benar-benar busuk ya. Bapak kenapa, Pak? Kok tiba-tiba datang terus marah-marah? Pasti kamu yang mencelakai Zaira. Ngaku! Astagfirullahaladzim. Ini maksudnya apa sih, Pak? Kuda yang ditunggangi Zaira dilukai dengan
Sengaja. Kamu kan yang mengurus kuda-kuda di sini, iya kan? Ya Allah, Pak. Pak. Pak. Pak. Arman. Kamu tuh ya, disuruh ke pasar malah enak-enakan ngobrol di sini. Ngobrol sama siapa sih? Hah? Ya, tadi ada orang berdiri di sini, Bude. Ya aku nanya aja dia ada perlu.
Mau cari siapa? Terus nggak kamu tanya siapa?
Jangan-jangan temannya Tuan.
Ya belum sempat nanya.
Tapi dia orangnya gemuk.
Terus tingginya sekitar segini.
Dan dia pakai tongkat.
Pendek, gemuk, rambutnya keriting pakai tongkat.
Kok seperti ciri-ciri Mas Wisnu?
Waktu itu aku sempat ngeliat dia di kampusnya Non Zahira.
Terus sekarang ketemu di sini.
Kenapa sih?
Bude kenal sama orang yang ciri-cirinya sama yang dengan yang aku sebutin tadi?
Enggak, enggak kenal.
Ya udah sana sana ke pasar cepetan.
Kenapa aku kepikiran terus kalau orang itu Mas Wisnu ya?
Tapi kalau emang dia Mas Wisnu, kenapa dia malah menghindar?
Terima kasih sama kamu karena hari ini udah nyelamatin Zahira.
Ini sebagai tanda terima kasih.
Amira, kamu tuh benar-benar anak yang baik sekali.
Aini, ngapain dia dekat-dekat anak Ihsan?
Buat apa sih kamu dekat-dekat anak ini?
Saya cuma mau ucapin terima kasih sama Amira karena hari ini kan dia udah nolongin Zaira.
Sial, Aini benar juga. Zaira sangat berarti buat saya.
Dan anak ini sudah mau menolong Zahira.
Tapi biar bagaimana, anak ini sudah tahu kalau saya membunuh ayahnya.
Saya tidak bisa membiarkan Aini dekat-dekat dengan anak ini.
Iya, tapi kan kita harus segera kembali ke puskesmas untuk menjaga Zahira.
Tante pergi dulu ya.
Jangan mentang-mentang kamu sudah berusaha menolong Zahira tadi.
Saya akan sedikit bersikap lebih baik sama kamu.
Saya peringatkan sama kamu.
Kalau kamu berusaha mendekati istri dan anak saya.
Dan kalau kamu berusaha mempengaruhi mereka soal saya membunuh ayah kamu.
Kamu tidak akan pernah bisa membayangkan apa yang bisa saya lakukan sama kamu.
jangan mok ibu

Dokter.
Luka, Kang. Wah.
Ini mah luka.

Aja tuh.
Digores sama pisau.
Tapi siapa ya yang melakukannya?
Bapak-bapak ini benar.
Kuda ini sudah dilukai.
Berarti ada yang sengaja berusaha mencelakai Zahira, Mas.
Siapa yang melakukan semua ini?
Aini, saya akan mengusutnya.
Dan saya tidak akan membiarkan orang itu.
Gawat, Ma. Gimana kalau
Sampai tahu kalau kita yang udah celakain Zahira.
Tenang aja sayang.
Punya akal.
Saya lihat luka kuda itu sendiri.
Saya yakin ada yang sengaja ingin mencelakai Zahira.
Saat ini juga saya ingin mengusutnya, Bu.
Pa, ada apa sih ribut-ribut?
Mesya, tadi kamu sempat berkuda dengan Zahira kan?
Apa kamu yang melukai kuda Zahira?
Selama ini kamu tidak pernah suka dengan Zaira, kan?
Papa, Mesya ini anak Papa, kenapa bicara seperti itu sih?
Aini, ini gara-gara mulut comel kamu nih. Pasti kamu sudah menuduh yang enggak-enggak.
Keterlaluan kamu tuh.
Aini tidak ada hubungannya dengan itu, Malena. Kamu tahu itu.
Tahu tuh Papa, ngapain sih nuduh aku?
Papa itu seharusnya tuduh tuh si Amira. Kan dia yang bersihin kuda-kudanya.
Iya, Pa. Pasti Amira sudah menyimpan dendam dengan anak-anak kita.
Bukannya dulu Papa pernah cerita kalau Papa dituduh sama dia sudah membunuh ayahnya. Ingat nggak?
Kau.
Bunuh ayah saya.
Kau pembunuh ayah saya.
Mas.
Kayaknya nggak mungkin deh Amira, Mas. Hari ini kan Amira udah nolong Zahira.
Alah, bisa saja dia tuh pura-pura, malah justru mencelakai Zahira.
Bener tuh, Pa. Mendingan sekarang Papa geledah aja tuh barang-barangnya si Amira. Siapa tahu aja kita dapat petunjuk dari situ.
Di mana kamar Amira, Bu Leni?
Di belakang Pak Prabu.
Ini ada apa ini?
Jangan pura-pura bego kamu. Kamu itu ternyata benar-benar busuk ya.
Bapak kenapa, Pak?
Kok tiba-tiba datang terus marah-marah?
Pasti kamu yang mencelakai Zaira.
Astagfirullahaladzim. Ini maksudnya apa sih, Pak?
Kuda yang ditunggangi Zaira dilukai dengan sengaja.
Kamu kan yang mengurus kuda-kuda di sini, iya kan?
Ya Allah, Pak. Pak, saya sama sekali
Di mana kamu simpan pisau yang kamu gunakan untuk melukai kuda itu?
Amira, sudahlah. Biarkan Pak Prabu menggeledah kamar kamu.
Semua ini kan harus terbuka dengan jelas.
Lagian kalau memang nggak bersalah, kenapa mesti takut?